Wacana Palangkaraya menjadi ibu kota kembali muncul.
Presiden Joko Widodo telah menugaskan Bappenas untuk melakukan sejumlah kajian terkait hal ini.
Wacana pemindahan ibu kota kembali menyeruak.
Menurut juru bicara kepresidenan Johan Budi, Presiden Joko Widodo telah menugaskan Bappenas.
Melakukan sejumlah kajian terkait wacana pemindahan ibu kota negara ke Palangkaraya, Kalimantan Tengah.
Nama Palangkaraya kembali muncul dari masyarakat saat kunjungan kerja presiden ke daerah beberapa waktu lalu.
Jauh sebelumnya Presiden Soekarno pernah merencanakan Palangkaraya sebagai ibu kota Republik Indonesia menggantikan Jakarta.
Tentu memindahkan ibu kota kan bukan persoalan yang kecil ya, perlu harus ada kajian yang mendalam.
Saya dengar Menteri Bappenas sudah diminta untuk melihat.
Peluang itu mengkaji.
Diusulkannya oleh rakyat Palangkaraya sendiri atau memang dari Presiden?
Enggak, dulu waktu itu pernah muncul keinginan di sana bahwa Palangkaraya siap untuk bisa jadi ibu kota.
Letaknya di Khatulistiwa.
Dikutip dari Tempo.co, Menteri Perencanaan Pembangunan Nasional Bambang Brojonegoro mengatakan,
Pihaknya sedang mencari skema pendanaan yang kreatif.
Untuk anggaran pemindahan ibu kota pemerintahan di luar Jawa.
Bambang menilai pertumbuhan pusat ekonomi baru bisa tumbuh jika pusat pemerintahan dan ibu kota negara pindah keluar Jawa.
Hal tersebut juga menjadi solusi mengurangi beban Jakarta yang selama ini jadi pusat pemerintahan, bisnis, dan keuangan.
Saat ini Jakarta tak hanya sebagai pusat pemerintahan, tapi juga merupakan pusat bisnis.
Palangkaraya sendiri merupakan kota dengan wilayah terluas di Indonesia.
Luasnya mencapai 3,6 kali dibanding Jakarta.
Presiden Soekarno berpendapat Palangkaraya berada di tengah-tengah Indonesia.
Selain itu, ibu kota Kalimantan Tengah ini dinilai relatif aman dari ancaman gempa bumi dan letusan gunung berapi.
Namun Palangkaraya bukanlah satu-satunya kota yang diusulkan sebagai pengganti Jakarta.
Daerah lainnya adalah Sidrap, Sulawesi Selatan, dan
Jonggol di Bogor, Jawa Barat. Yosi Sesbania Gewap, CNN.